Kemarin kami cuma mengalah saja, Nyai.
Kamu jadi perempuan, jangan besar kepala.
Kalian harus belajar sopan santun berbicara ya.
Tunggu dulu, Nyai.
Kali ini kami membawa lawan yang sepadan.
Kamu harus melawan guru kami.
Aku sudah menjadi.
Wanita yang tamak.
Dan haus kekuasaan.
Aku sudah banyak menyakiti orang-orang.
Yang begitu baik padaku.
Ya Dewata yang Agung.
Ampunilah segala dosa-dosa.
Aku dan kesalahanku.
Tolong keluarkan aku.
Dari penjara ini.
Jika kau berikan aku kesempatan.
Untuk keluar dari penjara ini.
Aku akan memperbaiki semua kesalahanku.
Sebenarnya ada apa dengan orang yang tadi itu?
Dia sedang mabuk.
Kerjaannya setiap hari hanya mabuk-mabukan.
bilang kata kata dia mabuk
dia membuat ulah
Nyaman banget.
Adalah perbuatan keji.
Yang dilarang oleh agama.
Tidak ada yang menegurnya, Nisanak.
Siapa yang ingin menegur?
Semua di desa ini.
Mabuk-mabukan, Kisanak.
Semuanya sama, tak terkecuali.
Sudahlah, Kisanak.
Lebih baik kalian segera pergi dari tempat ini.
Sebelum Juragan Bajra, ayah dari Wira mengetahui keberadaan kalian.
Kalian akan dalam bahaya.
Dia adalah anak tunggal yang dimanja oleh orang tuanya.
Setiap aduannya akan selalu didengarkan oleh Juragan Bajra.
Kalian benar-benar dalam bahaya.
Tapi kalau kami pergi, bukankah mereka akan mencarimu?
Tidak usah pedulikan saya.
Saya tidak takut.
Saya tidak peduli mereka mencari saya, mengganggu saya, atau bahkan membunuh saya.
Nisanak tenang dulu.
Kami tidak akan meninggalkan Nyisanak sendirian.
Apalagi dalam bahaya.
Izinkan kami untuk mengantarkan Nyisana ke rumah Nyisana.
Apa kalian belum kapok?
Kemarin kami cuma mengalah saja, Nyai.
Kamu jadi perempuan, jangan besar kepala.
Kalian harus belajar sopan santun berbicara ya.
Tunggu dulu, Nyai.
Kali ini kami membawa lawan yang sepadan.
Kamu harus melawan guru kamu.
Aku.

Jadi, di desa ini sudah beredar banyak minuman keras.
Di semua tempat di desa ini.
Dengan mudah dapat temukan minuman keras.
Termasuk di kedai tempat saya bekerja.
Seindah desa ini.
Tetap saja sudah tercemar benda-benda seperti itu.
Ayah dari Den Wira yang telah melawan Anda sebelumnya.
Ialah orang yang mengatur penjualan minuman keras di desa ini.
Bahkan sampai ke desa sebelah.
Apa ada yang menegurnya?
Dulu ayahkulah yang melawan Juragan Bajra.
Akibatnya kamu menentang saya.
Lepaskan saya, Kisanak. Diam kau. Ampun.
Ternyata bapakmu sudah meninggal.
Aku turut berduka cita.
Tidak apa, Kisanak.
Tapi memang benar.
Setelah ayah melawan Juragan Bajra.
Tidak ada lagi yang melawannya.
Tidak ada yang berani.
Aku harus berbuat sesuatu, Paman.
Orang yang berani-beraninya menghajar Den Wira.

Aku akan menang.
akan kualifikasi pertemuan
akan kualifikasi pertemuan
Jadi ini orang yang berani-beraninya menghajar Den Wira.
Saya kira sudah dewasa.
Ternyata masih bocah.
Aman, aman, aman kan?
Nyai, jangan di sini, bahaya di sini mah.
Kita di belakang saja.
Heh, kamu gak usah berlagak sopan. Hah?
Kalau berani menghajar Den Wira, hadapi saya.
Eh, bocah! Lihat.
Malah berdarah, lihat.
Hei, siapa bilang ini darah? Hah?
Ini bukan darah.
Ngasih tahu aja sama Aden.
Daripada tangan Aden kotor.
Lebih baik sama paman saja lawannya ya.
Eh, aki-aki tua.
Kamu berani ya?
Tarung di sebelah sana.
Kita mah duduk di sini saja ya.
Tapi itu kembaran kamu lagi berantem.